Komisi Pemilihan Umum akan melakukan penetapan dan pengumuman pasangan calon peserta Pilpres 2019.
Kamis sore pasangan calon presiden tidak diwajibkan menghadiri penetapan ini.
Penetapan akan berlangsung dalam rapat pleno yang akan digelar Kamis sore di kantor KPU.
Selain capres dan cawapres, KPU juga akan menetapkan calon anggota legislatif dan calon anggota DPD.
Selanjutnya besok KPU akan menggelar pengundian nomor urut pasangan Capres-Cawapres.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kaffi di kantor KPU Jakarta.
Raff Raff, pengamanan sudah dilakukan sejak pagi tadi.
Perkembangannya, persiapannya jelang penetapan pasangan Capres-Cawapres seperti apa di kantor KPU?
Betul sekali Elvira, dari pagi tadi pengamanan di kantor Komisi Pemilihan Umum Pusat ini.
Juga sudah dilakukan untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan.
Pengamanan ini akan terus dilanjutkan sampai esok hari.
Pada tanggal 21 September 2018 dan kemudian 2 hari setelahnya.
Ya, ini pada tanggal 23 September 2000.
Dan menurut informasi yang kami dapatkan bahwa dari kedua kubu nantinya.
Tidak akan datang ke kantor Komisi Pemilihan Umum untuk menghadiri acara penetapan.
Yang diadakan oleh Komisi Pemilihan Umum.
Karena memang dari pihak KPU sendiri.
Tidak ada kewajiban bagi pasangan calon untuk hadir.
Namun untuk pengundian nomor urut esok hari.
Maka kedua kubu ini atau kedua pasangan calon.
Baik calon presiden dan juga calon wakil presiden.
Diwajibkan untuk datang ke kantor KPU pusat.
Sementara itu tadi kami juga mewawancarai Komisioner KPU Ilham Samudra.
Terkait masalah daftar calon tetap.
Daftar pemilih yang nantinya akan diumumkan akan dicetak daftarnya pada pukul 4 sore.
Kita ketahui bahwa tadi seperti yang Anda katakan dan juga pemirsa ketahui bahwa sebelumnya.
Bahwa keputusan Mahkamah Agung bagi calon ex narapidana ini diperbolehkan.
Untuk mencalonkan kembali selama mereka mengumumkan ke media.
Dan dengan beberapa syarat lagi.
Dan untuk sementara DCT ini sama seperti yang dilakukan pada hari-hari sebelumnya.
Dengan mencantumkan kurikulum vitae atau daftar riwayat hidup dari caleg masing-masing tersebut.
Dan akhirnya nantinya mereka akan tetap dijaga kerahasiaannya.
Dan tidak bisa dilakukan atau tidak bisa mengajukan permohonan kembali.
Ya, Raff Raff, bagaimana dengan pengumuman calon anggota DPD?
Tadi Anda sudah berbicara mengenai DCT, bagaimana dengan DPD?
Kabarnya petang nanti juga akan dilakukan penetapan calon DPD.
Iya, betul sekali bahwa nanti malam ini memang atau nanti sore ini memang.
Rencananya akan serentak baik dari DPR, kemudian juga DPRD dan juga DPD.
Namun kami juga belum menginformasikan bagaimana teknisnya nanti.
Dikarenakan rapatnya pun dari pihak KPU sendiri menjelaskan akan menggelar rapat secara tertutup.
Sehingga kami juga masih akan terus tetap mencari informasi untuk kami informasikan kepada Anda.
Bagaimana cara dan juga mekanisme yang akan dilakukan oleh pihak KPU.
Raff Raff, bagaimana dengan rencana pengundian nomor urut besok?
Apakah sudah ada informasi gambarannya?
Kita media sudah mendapatkan kabar bahwa rencananya akan dilakukan pada malam hari.
Apa mekanisme yang akan dilakukan oleh pihak KPU?
Dari salah satu calon yang kami dapatkan informasinya bahwa esok pada pukul
7 malam dari acara di pihak KPU sendiri dan diakhiri pada jam 9 malam ini.
Kedua kubu ini ataupun juga kedua calon ini nantinya akan datang ke acara Komisi Pemilihan Umum.
Untuk menetapkan dan juga mengundi calon atau mungkin mengundi nomor urut dari pasangan calon presiden.
Dan juga calon wakil presiden ini.
Dan mereka dipastikan akan datang begitu sejak pukul 7 dan kemudian akan memberikan sambutan masing-masing.
Terkait masalah teknisnya begitu, nantinya hanya akan diperbolehkan sekitar 150 orang saja, Elvira.
Yang nanti diperbolehkan untuk masuk ke dalam kantor KPU itu sendiri.
Di mana 50 orang di antaranya adalah boleh datang ke ruang di mana mereka akan mengambil nomor.
Untuk masing-masing kubu, dan sementara sisanya lagi harus menunggu di bawah di tenda yang sudah disediakan.
Sementara dari pihak keamanan sendiri, di mana KPU sendiri juga sudah
Berkoordinasi dengan pihak kepolisian mengatakan bahwa nantinya pihak keamanan akan memberikan.
Atau juga akan memetakan dan memberikan tempat bagi kedua massa dari kedua kubu ini.
Agar tidak terjadi gesekan-gesekan yang tidak diinginkan tentunya.
Dan mereka juga sudah mempersiapkan banyak hal agar kejadian-kejadian seperti misalnya acuannya pada KPU.
Dan juga kepolisian adalah pada tanggal 10 Agustus 2018 yang lalu terkait masalah pendaftaran.
Yang di mana sempat.
Terjadi sedikit saja kericuhan, maka untuk pengambilan nomor urut dan juga pengundiannya nanti diharapkan.
Tidak terulang pada kejadian yang sama, Elvira.
Baik, Raff Raff Kaffi, terima kasih informasi Anda langsung dari kantor KPU Jakarta.